Pembunuhan sadis pasangan suami istri Ahmad dan Fatmawati pada Jumat malam 23 September.
Menyisakan rasa ketakutan bagi warga sekitar.
Hingga hari keempat, polisi belum berhasil menangkap pelaku.
Selasa pagi, rumah korban yang menjadi lokasi pembunuhan di Jalan Kenanga, Kota Palangkaraya,
Terlihat sepi dan masih terpasang garis polisi.
Tetangga korban mengaku takut pasca kejadian itu karena pelaku masih berkeliaran bebas.
Tetangga juga tidak menyangka kedua korban yang dikenal baik dan tidak pernah terlibat pertengkaran.
Tewas dibunuh di rumahnya sendiri.
Sementara itu, Kapolda Kalimantan Tengah Irjen Nanang Avianto mengungkapkan,
Pihaknya yakin kasus ini bisa terungkap.
Dan berharap warga membantu.
Jika mempunyai informasi terkait pembunuhan ini.
Apa pun itu, mungkin itu bisa membantu kami dalam mengungkapkan.
Dan tentunya kami pun juga menggunakan crime scene investigation.
Jadi pembuktian ilmiah pun juga kami lakukan di sana.
Untuk melihat yang sebenarnya apa yang terjadi dan motifnya.
Dan saya yakin dan percaya mudah-mudahan bisa terungkap.
Sebelumnya Jumat sekitar pukul 11 malam,
Warga Kelurahan Tangkai, Kota Palangkaraya.
Kalimantan Tengah geger setelah tetangganya.
Yang pasangan suami istri ditemukan tewas.
Dari keterangan tetangga korban, saat kejadian.
Tidak mendengar suara keributan.
Tetangga baru mengetahui adanya pembunuhan.
Setelah putri korban yang berhasil selamat.
Melapor ke ketua RT.
Tim Liputan CNN Indonesia.